Namun ada berita duka di mana seorang penerjun wanita Wika Milanti Ayuningtyas jatuh saat beraksi di Jogja Air Show tahun ini.
Ia meninggal dunia setelah sempat dilarikan ke RSPAU Harjo Lukito, Yogyakarta.
Ia terjun bersama 10 orang lainnya.
Namun saat hendak mendarat, korban kesulitan mendarat di pasir karena tertiup angin.
Ia kemudian terhempas ke laut, tergulung ombak di pantai Depok, Bantul.
Korban kemudian ditemukan oleh tim SAR dalam kondisi pingsan.